Menilai pidato yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Semua jalan, bukan hanya dengan Nasdem, Demokrat, dengan partai lain juga tetap jalan.
Demokrat dan Nasdem.
Ya, baik tidak baik itu kan relatif ya.
Pokoknya nanti kalau sudah bilang penghulu mengatakan saya nikahkan engkau.
Jadi saya punya pengalaman itu.
Apa yang menarik belajar Plangkul ini?
Satu, ekspos dunia. Dua, ketelitian.
Lalu penghargaan kepada otentisitas.
Nama capres sendiri masih terus kita gaji.
Masih terus kita dalami.
Insya Allah Pak Anies salah satu orang yang dikaji.
Juga anak bangsa lain yang hebat-hebat.
Masuk juga dalam radar untuk dikaji dan didalami.